Halo, kita berjumpa lagi di Mola Update. Bersama saya Indah Setiani. Dan saya Banyu Nugra.
Mola TV kini hadir sebagai platform layanan streaming di Indonesia yang menghadirkan hiburan terlengkap untuk seluruh anggota keluarga.
Mulai dari sport, film, serial, gaya hidup, hingga program anak yang edukatif dan inspiratif.
Seru Tottenham versus Newcastle akan menemani malam minggu Anda bersama Mola TV. Jangan lewatkan aksi Erling Haaland di ajang Bundesliga saat Borussia Dortmund bertamu ke markas Augsburg.
Haaland langsung mencuri perhatian sejak pindah ke Dortmund pada bursa transfer Januari 2000.
Tonton duel Augsburg melawan Dortmund malam ini hanya di Mola TV.
Dari kanal Movies ada film tanah air berjudul Mudik.
Film ini mengisahkan seorang perempuan bernama Aida yang sedang mengalami konflik rumah tangga dan memutuskan mudik ke kampung halaman bersama suaminya.
Dari perjalanan mudik ini,
Banyak mengubah pandangan Aida tentang hidup berumah tangga.
Bingung memilih tayangan yang mengedukasi buah hati?
Mola punya banyak pilihan untuk Anda.
Salah satunya ada sofa kuning.
Sofa Kuning hadir sebagai tayangan yang tak hanya mengedukasi keluarga.
Tapi juga mengajak kita bernostalgia dengan beragam lagu anak-anak saat kita kecil dulu.
Selain itu, kita bisa mengajak si kecil bernyanyi dan bermain bersama dengan permainan interaktif.
Melalui aplikasi Mola TV yang berhadiah.
Total ratusan juta rupiah.
Si Nona minta dansa. Dansa. Empat kali.
Tayangan Mola TV bisa Anda nikmati melalui streaming box atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Jika Anda ingin menyaksikan tayangan-tayangan yang tadi sudah kita bahas,
Segera berlangganan Mola TV.
Apalagi sekarang ada paket terbaru dari Mola TV, yaitu paket Mola HBO.
Paket ini complete offering untuk seluruh keluarga.
Hanya dengan Rp65.000, pemirsa bisa menonton film-film blockbuster Hollywood.

It's back. We're all together, always together. Let's do this. Smells good.